Yang ini translucent, harga mulai dari 2,5 sampai 9 juta ada.
Eh, tapi ini pertanyaannya kita kasih juga Chen ke Carlson Chen. Lu fans LeBron atau bukan? Ah, itu tuh.
Jadi itu kayak diserut kiri, serut kanan, serut kiri, serut kanan.
Mengatakan bahwa algoritma media sosial terkadang memainkan peran penting.
Seperti kayak Varun, Bronson tuh udah mereka dari uang kantong sendiri.
Kita kan juga lihat bahwa Partai Demokrat memiliki.
Enggak, Pak. Mudiknya nanti Natalan.
Tapi juga ada partisipasi khusus di situ.
Mau deketin Coach Indra, saya syukur.
Dengan karantina yang ketat.
Seperti yang terjadi di Israel dan Palestina.
Ternyata wadahnya ada di koalisi pejalan kaki.
Atau senjata yang kita tidak miliki di tahun lalu adalah Peduli Lindungi itu.
Agar ke depan produksi kita aman, kita tidak bergantung pada impor.
Di tahun 2011 yang lalu.
Bapak, kalau tadi semua yang Bapak paparkan itu sepertinya yang putar otak tuh benar-benar para
Yang terbaru adalah Wamenkumham Edward Omar Sharif Hiariej atau yang akrab disapa Edi Hiariej.
Jadi belum normal benar lah intinya mah gitu.
Termasuk soal arus suara Muhammadiyahnya itu, Mas. Ya.
Roti Mandarin. Nah, ini ada berbagai.
Jadi kalau misalnya di negeri kan nggak bisa kan. Ya, ya, ya.
Ada jalur basket gitu, tapi emang SMA 2 ada timnya gitu.
Sehingga kalau kita buka bisa kelihatan halaman.
Dan kalau kita lihat akhir-akhir ini memang marak sekali ya berita-berita tentang kekerasan terhadap anak, pelecehan seksual.
Jadi saya ingin melihat anak-anak di sini tuh menikmati.
Ini di Petemu Kelod seperti balai khusus pemuda berarti ya, begitu ya.
Nah, ini kita harus duduk bersama dengan hakim.
Di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Mudah-mudahan nanti bisa ketemu langsung ya sama Ayu ya.
Dan juga dunia usaha untuk berupaya membatasi pemanasan global dan perubahan iklim. Rangkuman khusus.
Ini kan juga merupakan salah satu faktor yang bisa mempengaruhi.
Dan hal ini sejalan dengan Presiden Joko Widodo yang menaikkan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2023 tentang ASN.
Nah, jadi udah lebih ke pengalaman aja sih, karena emang bener-bener pemainnya itu semua pemain PON 2000.
Karena memang pada saat vaksinasi gelombang pertama ada beberapa nakes yang kemudian mengalami KIPI ya.
Awak deh, jadi nggak apa-apa. Ya udah, itu 2 tahun.
Starlink ini dinilai bisa memperluas jangkauan jaringan telekomunikasi di Indonesia.
Baik pupuk bersubsidi atau non subsidi.
Karena Bulog hanya punya stok sekitar 220 ribu ton hari ini.
Para aktivis lingkungan yang tergabung dalam sejumlah organisasi lingkungan hidup.
Jadi ketika kami merancang tahapan pemilu itu pasti alasannya adalah alasan teknokratik.
Berarti kan harus ada satu partai untuk masuk ke dalam.
Untuk hal-hal yang tidak.
Pemenuhan dari dalam negeri tidak cukup.
Jadi kelihatannya kita menjadi lebih konservatif.
Yang insya Allah juga kualitasnya sudah sangat baik.
Badan Pangan Nasional ini sebenarnya amanah undang-undang.
Respon kita cukup lama.
Tapi kalau teknologi barat ya kita nggak boleh kalah.
And everyone has a cultural significance.
Sekarang jadi nggak cuman kacang kedelai aja yang kering, tapi kita kita juga di sini kering, Pak.
Tidak ketinggalan exoskeleton atau alat bantu manusia untuk mengangkat beban berat.
Saat ini sukun tidak hanya diolah menjadi stik, tapi bisa menjadi beragam olahan seperti egg roll dan juga roti.
Dan wilayah yang paling terdampak tadi adalah di bagian selatan Sungai Han.
Mengumpulkan secara berlebihan koalisi partai pendukung pemerintahan.
Dan kemudian secara bertahap pelan-pelan dinaikin sesuai dengan take up rate-nya.
Selebihnya adalah anak laki-laki. Jadi anak laki-laki itu ternyata juga mengalami tren ya.
Artinya mereka yang memiliki comorbid ataupun punya kelainan kelainan imunitas.
Pantai-pantai dengan gelombang tinggi ini disebut-sebut sebagai salah satu spot selancar terbaik.
Yang luka berat semuanya di RSUD Subang atau dirujuk ke rumah sakit lain, Pak Mawardi?
Bukan fleksibel yang nggak menjaga ya, tapi ya udah terserah aku gitu.
Itu kan sebenarnya kita juga mengizinkan untuk menggunakan.
Sementara itu, anggota parlemen independen Helen Haines mengatakan.